Bayi ini berdua, Mila. Kita udah janji. Kak, Mila mohon, tolong jangan pedulikan Mila lagi ya, Kak.
Mila tahu apa yang terbaik untuk Mila dan bayi Mila.
Meninggalkan Kak Fadil.
Ini adalah keputusan terbaik untuk Mila.
Izinkan Mila untuk memilih jalan hidup Mila sendiri.
Aku antar kamu pulang.
Nggak usah, Kak Fadil.
Tolong jangan seperti ini, Kak.
Kalau Kak Fadil begini.
Mila akan semakin berat meninggalkan Kak Fadil.
Ini udah keputusan.
Gak bisa biarin kamu pergi.
Mila aja bisa kok melepaskan Kak Fadil.
Jadi Kak Fadil pasti juga bisa.
Kak Fadil juga bisa. Enggak, Mila.

Fadil maafin Mila ya, Kak.
Tapi ini semua udah keputusan Mila.
Ini keputusan Mila, Kak.
Aku nggak akan lepasin kamu.
Aku nggak mau lepasin kamu.
Aku

Mila mau pulang. Tapi Mila udah.
Janji sama Tante Ambar.
Mila juga nggak bisa mengorbankan Alena demi keuntungan Mila sendiri.
Mbak, kenapa, Mbak?
Ya Allah, kenapa hati aku begitu berat melepaskan Kamila ya Allah?
Rumah sakit, rumah sakit.
Baik.
Baik, baik, Mbak.
tolong rumah sakit banget
Dokter, ya. Fadil? Ya Allah. Fadil.
Fadil nggak apa-apa kok, Ma.
Mungkin tadi Fadil salah makan aja.
Jadi perut Fadil sedikit melilit.
Ya Allah, Fadil.
Belum pernah seumur umur.
Kamu tuh sakit perut seperti ini, Fadil.
Fadil udah gak apa-apa kok, Ma.
Fadil udah minum obat.
Mama sendiri, Mama ngapain ke sini, Ma?
Mama dapat kabar dari Pak Haris.
Ada apa lagi sih, Ma?
Alena nggak mau diajak pulang ke rumah, Fadil.
Sementara kalau Alena terus di rumah sakit itu,
Dia akan selalu berhalusinasi kalau melihat Tovan di rumah sakit itu.
Dan dia selalu mencari Tovan.
Tolong bujuk Alena supaya mau pulang ya.
Mengingat usia kandungan ibu.
Saya cuma mau mengingatkan.
Supaya ibu lebih hati-hati lagi dalam menjaga kehamilan ibu ini.
Ibu terlalu stres.
Sangat kecil untuk usia 5 bulan.
Kalau begini terus,
Janin ibu bisa tidak berkembang.
Dan
Akhirnya meninggal dalam rahim ibu.
Dokter, tolong selamatkan bayi saya.
Jangan sampai kenapa-napa.
Dokter, tolong selamatkan.
Saya nggak mau bayi saya meninggal, dokter.
Saya paham ketakutan Ibu.
Untuk itu, ibu harus lebih sering lagi melakukan check up.
Dan memperhatikan kesehatan ibu ini.
Terutama bayi dalam kandungan ibu.
Saya akan turuti kata dokter.
Waktu melakukan USG,
Ada baiknya ibu juga membawa suami ibu.
Supaya suami Ibu juga mengetahui.
Perkembangan janin dalam rahim ibu.
Karena dukungan seorang suami terhadap kehamilan istrinya juga.
Itu sangat penting, Bu.
Bisa kan, Ibu?
Insya
Allah.
Dokter, saya usahakan.
Kamu ke sini gara-gara papi aku yang minta kan?
Papi yang minta supaya kamu ngebujuk aku.
Untuk aku pulang ke rumah.
Kamu ngebujuk aku minum obat dan makan.
Aku nggak akan pernah pulang ke rumah.
Aku akan tetap di sini sampai aku ketemu sama Taufan.
Taufan udah meninggal.
Mau dicari sampai ke ujung dunia.
Taufan udah nggak ada.
Taufan itu masih hidup, Fadil.
Tovan itu masih hidup.
Aku nggak bisa ngebiarin kamu hidup dalam khayalan kamu terus.
Pikirkan papi kamu.
Pikirkan eyang kamu.
Mereka terluka melihat kamu seperti ini, Alena.
Apa aku terlihat
Seperti orang gila.
Aku itu sepenuhnya waras, Fadil.
Aku itu benar-benar.
Kalian tuh susah banget ngakuin kalau Taufan itu masih hidup.
Aku dan kamu punya harapan yang sama.
Kita sama-sama berharap Taufan masih hidup.
Kalau Taufan masih hidup.
Dia akan datang menemui kita.
Dan kalau Taufan masih hidup,
Dia gak akan ngebiarin kamu nangis-nangis seperti ini.
Karena dia cinta sama kamu kan?
Dia nggak datang menemui kita, Alena.
Dia ngebiarin kamu menangis kan?
Taufan udah meninggal, Alena.
Taufan udah nggak ada.
Tolong terima kenyataan itu, Alena.
Satu hari sekali.
Ya, makasih ya. Makasih, Mbak.
Sampai jumpa.